Setelah sempat ditutup saat libur Lebaran, sejumlah tempat wisata di Jakarta kini sudah kembali dibuka.
Salah satunya, Taman Impian Jaya Ancol yang sudah beroperasi dan menerima pengunjung lagi sejak 18 Mei lalu.
Meski demikian, jumlah pengunjung yang datang masih dibatasi, yaitu di bawah 30% kuota atau maksimal 10.000 orang.
Beberapa aturan pun ditegakkan guna mengendalikan jumlah wisatawan dan mencegah penyebaran COVID-19.
Setelah kembali dibuka, sejumlah peraturan, peningkatan fasilitas serta sarana prasarana dipersiapkan.
Agar penerapan protokol kesehatan di kawasan wisata Ancol dapat diterapkan secara disiplin.
Dari pantauan kami memang sejumlah pengunjung masih lalai menggunakan masker dalam kawasan wisata.
Meski demikian, para petugas langsung menegur hingga memberikan sanksi sosial.
taman impian jaya ancol bekerja sama dengan tni polri dan saltpol pp
untuk mengawasi penerapan anggaran
Taman Impian Jaya Ancol bekerja sama dengan TNI.
untuk mengawasi penerapan anggaran

Untuk mengawasi penerapan.
Protokol kesehatan di kawasan wisata itu.
Wisatawan juga dilarang berenang di pantai.
Kawasan tersebut diberi pembatas untuk mencegah adanya pelanggaran.
Namun, para wisatawan masih diperbolehkan bermain di pinggir pantai.
Atau piknik di area-area yang sudah diberi marka.
Dengan sejumlah risiko dan penegakan aturan baru tersebut,
Masyarakat tetap berwisata untuk membuang penat usai larangan mobilitas antar kota.
Selama libur Lebaran.
Selama ini kan belum pernah libur panjang gitu ya, karena deket rumah juga, jadi beli ke sini sih. Nggak takut sih, biasa aja sih. Biasa aja ya, Iya, karena kan ya kita kan ada social distancing juga, sesuai protokol kesehatan sih. Yang pertama karena saya sering ke pegunungan gitu ya, jadi sebelum puasa kita ngajak anak-anak ke puncak segala macam.
Dan sekarang ingin suasana yang lain.
Kita coba ke pantai yang tidak terlalu jauh lah dari rumah.
Sebenarnya kekhawatiran ada.
Cuma kita coba terapkan tetap menjaga protokol kesehatan dengan memakai masker.
Para pengunjung wajib melakukan pembelian tiket secara online pada H-1 kunjungan di situs resmi www.ancol.com.
Mereka hanya diperbolehkan memasuki area wisata melalui pintu-pintu tertentu yang sudah dijaga para petugas.
Jadi kami kendalikan kondisi orang atau pengunjung yang ada di kawasan pantai.
Selain itu juga pembatasan-pembatasan kami lakukan di area pantai.
Jadi pengunjung saat ini belum dapat menikmati berenang di kawasan air atau di kawasan pantai.
Tetapi mereka masih tetap bisa bermain.
Pasir dan juga duduk-duduk di taman yang kami sediakan.
Waktu operasional Ancol dibuka pada pukul 6 pagi hingga 8 malam.
Guna menghindari munculnya klaster COVID-19 di area wisata,
Wahana air di Taman Impian Jaya Ancol ditutup, termasuk Atlantis Water Adventure.
Puti Fanfudi, Nugrah Endrianto, Jakarta.